Kamu gak apa-apa?
Kan dompet aku ada dua, jadi yang diambil yang satunya.
Gue gak percaya sama omongan lo.
Ren, tunggu dulu dong, Ren. Aduh.
Kita udah gak ada hubungan sama sekali.
Dan lo kenalin sama pacar baru gue.
Ren, but I still love you.
Aku sengaja pulang ke Indonesia buat susul kamu.
I miss you, Ren. I don't wanna lose you, please.
Gue udah gak ada hubungan apa-apa sama lo.
Aku masuk dulu deh.
Mendingan kalian urusin masalah kalian dulu.
Aku sama Kayla udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Dan aku sama dia.
udah gak ada yang perlu dibicarain lagi
maka kita pergi
Sayang, kayaknya mama lihat kamu lebih cantik kalau rambutnya diurai aja deh, nggak usah diikat.
Jadi aku lepas aja kali ya.
Tuh kan, mama bilang apa? Kamu lebih cantik begitu.
Sarapan udah siap.
Makasih ya, sayang.
Oh iya, Mah, aku siapin dulu ya.
Karena mama gak tahan ngeliat tanda di leher kamu.
Ya ampun, Ma.
Tapi kan tanda itu ada karena kelalaian mama saat kamu lahir.
Jadi setiap mama ngeliat tanda itu, mama jadi ngerasa bersalah sama kamu.
Lebih baik sekarang kita pergi ke rumah sakit.
Dan kita hilangin tanda lahir kamu.
Mah, kalau misalkan tanda lahir ini dihilangin pakai laser.
Pokoknya nanti mereka janji mereka gak akan pernah untuk ngikat rambut mereka lagi.
Daripada nanti mama khawatir terus.
Ini mah tehnya.
Permisi, Bu.
Non Meka, ada Den Randy datang mau ngejemput, Non.
Yaudah mah, aku mau pergi dulu.
Kok gak kuliah?
Aku nggak konsen buat kuliah.
Aku boleh ikut kan?
Aku mau belajar fotografi juga soalnya.
Sekalian, aku tuh pengen tahu.
Gimana sih proses Badai ngebuat karya-karya hebatnya?
Yaudah kalau gitu kita jalan ya.
Lapar banget ya.
Nih, buat kamu.
Ya buat aku.
Eh, sebelum makan kamu lihat deh.
Itu tuh tuh tuh.
Kamu lihat deh.
Ya, ada apaan emangnya?
Itu tuh lihat lihat lihat.
Di ujung sana.
Nah, aku lihat dulu.
Ya kan bagus banget kan?
Iya juga sih.
Ya. Bagus aja ngeliatin dari sini kan.
Yaudah makan.
Udah, yuk makan.
Bang, ini nggak.
Sambel kan?
Tadi kan yang pakai sambal.
Pedesnya sampai ke.
Masuk ke tenggorokan.
Ini terus dari mana sih?
Sengaja ngisingin tambahin sambal ke sini ya?
Itu kenapa ketawa-ketawa?
Air minumnya habis, Mbak.
Yaudah, yaudah, aku beli, aku beli. Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
seneng banget sih anak
Enak.
ini udah sampe
Terus, terus, terus.
Iya, gampang kok caranya. Pertama,
Kamu harus tahu cara megang yang benar.
Bimo, kemarin kita datang berdua ke tempat ini.
Dan sekarang kita datang dengan pasangan kita masing-masing.
Semoga aja kau bisa move on dan gak mikirin aku lagi.
mesti mereka mau nge
Pegang aja kembaliannya ya.
Kamu gak apa-apa? Ada yang luka?

Aku
Aku
Meka mana sih?
Nyari minum aja lama banget.
Gimana?
Ini pasti Randy salah paham.